Dari Lumajang, ratusan warga Desa Kertowono datangi Kejari Lumajang bersama kepala desa.
Warga berunjuk rasa menuntut kepala desa dibebaskan dari hukuman.
Warga menganggap kepala desa tak bersalah dalam kasus penggelapan gaji bawahan yang telah diputus oleh Mahkamah Agung.
Dalam amar putusan Mahkamah Agung, Kepala Desa Kertowono terbukti bersalah dan dihukum 6 bulan penjara.
Dengan diiringi ratusan warganya, Sutio, Kepala Desa Kertowono, Kecamatan Gucialit, Lumajang,
Senin pagi, mendatangi kantor Kejaksaan Negeri Lumajang untuk memenuhi panggilan petugas kejaksaan.
Aksi iring-iringan warga ini dilakukan sebagai bentuk ketidakrelaan atas dihukumnya kepala desa mereka.
Karena kasus penggelapan gaji tunjangan bawahannya sebesar 17 juta rupiah pada 2015 lalu.
Sebenarnya Pengadilan Negeri Lumajang telah memutus bebas terdakwa.
Pada tahun 2017 lalu.
Namun kejaksaan setempat mengajukan kasasi hingga sang kepala desa kembali diputus bersalah.
dengan hukuman 6 bulan penjara oleh Mahkamah Agung. Sudah jelaskan tadi kepada yang bersangkutan juga kepada warga masyarakat bahwa kita di sini tidak dalam hal menyatakan siapa benar yang salah, yang jelas kita di sini melaksanakan putusan pengadilan.
Sementara ratusan warga yang tak terima atas penahanan ini.
Mengancam akan melakukan aksi demonstrasi dengan massa lebih besar.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.